Jelang Idul Fitri, kegiatan jual beli hampers kian marak.
Hal ini pun membuat penjual parsel kebanjiran pesanan.
Para penjual parsel di kawasan Cikini mulai berjualan sejak awal Ramadan.
Parsel dijual dari harga Rp300.000 sampai 5 juta rupiah.
Isinya pun beragam, mulai dari makanan ringan, kue kering,
Sampai perlengkapan rumah tangga.
Putra, salah satu penjual parsel di kawasan Cikini.
Mengaku tahun ini lebih banyak yang memesan lewat daring.
Omsetnya meningkat hingga 60% dibanding tahun lalu.
Kurang lengkap rasanya.
Jika tidak berkirim hampers berisi kue kering.
Ada nastar, kastengel, hingga putri salju seperti yang dijual di Yahworo.
Dibantu kedua anaknya Kanza dan Kaila.
Semua kue kering jualannya 100% homemade alias produksi rumahan sendiri.
Harga hampers berisi kue kering ini beragam.
Mulai Rp100.000 hingga Rp145.000 per toples.
Saat hari biasa, dia hanya menerima pesanan 5 sampai 6.
Menjelang Lebaran, kini ia mengerjakan 10 sampai 12 toples.
Saking tingginya minat pembeli,
Dia mengaku sudah menutup pesanan sejak 10 April 2020.
Karena takut kewalahan.
Opennya itu dari Maret.
Jadi karena saya tutup lebih cepat.
Supaya kita bisa mengatur manajemen waktunya.
Dan pengiriman juga bisa lebih aman lah.
Kita nggak terlalu terburu-buru ngerjainnya.
Salah satu pembeli parsel, Faradila, mengatakan
Tahun ini masih membeli hampers untuk dikirimkan ke keluarga di Lampung melalui toko online.
Pemesanan hampers secara online dirasa lebih ringkas dibanding datang langsung.
Lalu dikirimkan sendiri melalui jasa pengiriman.
Jadi gue ngirim hampers ke keluarga itu berupa kayak sejadah, tasbih gitu-gitu.
Terus pas di tahun kemarin.
Gue itu kasih cookies, kayak kue-kue kering yang kecil-kecil.
Itu yang gue kirim ke keluarga di Lampung.
Kondisi pandemi justru memberikan dampak positif hingga saat ini.
Bagi pelaku usaha hampers Lebaran.
Berkirim hampers menjadi alternatif untuk tetap terhubung dengan orang terdekat.
Pengganti silaturahmi secara langsung jelang Idul Fitri.
Tim Liputan CNN Indonesia.